Sejumlah tokoh bangsa mendorong kepolisian untuk menghentikan peredaran tabloid Indonesia Barokah.
Yang disinyalir berisi kritik sepihak terhadap pasangan calon presiden dan wapres nomor urut 02 Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Tabloid Indonesia Barokah itu saya kira harus siapa pun yang mencetak dan kemudian menerbitkan, saya kira harus berhenti ya.
Dan aparat keamanan karena itu sudah terlanjur menyebar harus menahan itu.
Misalnya di kantor pos tidak diedarkan, karena itu merusak, menciptakan suasana yang tidak kondusif.
Karena isinya itu ya meskipun tidak ada yang baru sebetulnya isinya, itu sudah ada di media baik cetak maupun elektronik.
Tapi kan kemudian karena disebarkan ke pesantren-pesantren, disebarkan ke masjid-masjid.
Bisa mengganggu suasana.
Lebih baik tidak pakai itulah ya. Dari pihak mana pun yang macam-macam itu mengganggu ya, mengganggu perjalanan demokrasi kita.
Menurut saya hentikanlah itu semua dari pihak mana pun.